Kakak kamu pasti bisa menjaga diri di luar sana.
Rasa Wulan rindu pada Mas Said.
Dan warga desa dalam keadaan.
Kebingungan dan kesakitan.
Dengan obat penawar ini.
Mereka pasti bertekuk lutut padaku.
Akan aku berikan.
Bagi siapa pun yang bisa melepaskan diri.
Menjadi murid orang yang sok suci itu.
Serahkan penawarnya padaku.
Dan jangan ikut campur urusan kami.
Ini namanya pagebluk.
Sekarang kumpulkan orang-orang yang kena pagebluk.
Bawa mereka semua ke sini.
Kita punya tugas yang lebih berat.
Jangan sampai Said bertemu dengan Sunan Bonang.
Maka hancurlah kita.
Ada apa, Mbak?
Ularnya sudah pergi.
Aku takut banget sama ular.
Mbak enggak apa-apa kan?
Saya pamit, Mbak.
Saya masih mau sama kamu.
Saya harus antar obat.
Saat ini masyarakat sedang terkena wabah penyakit.
Saya harus tolong mereka.
Obat itu harus sampai ke mereka.
Saya permisi dulu.
Kamu kena jebakan aku.
Obat kamu sudah aku tukar dengan racun.
Aduh, aduh sakit.
Perutku sakit.
saat ini bu
Saya bawa obat penawarnya.
Semoga ibu bisa cepat sembuh.
Kamu, Nak? Kenapa kamu bawakan obat untuk kami?
Siapa saya itu tidak penting, Bu.
Yang penting ibu bisa cepat sembuh.
Terima kasih, Nak.
semoga ibu bisa cepat sembuh
Ah, panas.

Bu, kenapa, Bu?
Kenapa, Bu?
Obat yang kamu berikan tapi racun.
Kamu! Pergi!
Iya.
Penipu.
Kakak kamu pasti bisa menjaga diri di luar sana.
Wulan rindu pada Mas Sahid.
Rosa Wulan takut terjadi apa-apa dengan dia.
Dengarkan penjelasan saya.
Kamu bilang bisa mengobati warga.
Tapi apa buktinya?
Warga kami tambah sakit.
Yang kamu berikan bukan obat, tapi racun.
Yang saya berikan itu sumpah demi Allah.
Aduh, Ima.
Kita ke Bu.
kita semua anak
Ibu juga panas semua, Nak.
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Saya mau ke Sunan Bonang, Tuan. Iya.
Bu, Sunan Bonang itu penipu.
Jadi tidak perlu ke sana.
Dia akan menyembuhkan kami semua.
Dia pembohong, Bu.
Tidak, tidak, Tuan.
Kami tetap akan ke
aduh aduh mana
Segeralah kalian meminum air ini.
Tapi jangan lupa.
Sebutkanlah asma Allah dengan bismillah.
Yakinlah kalian semua bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.